Saya perasaan belum mesenin kopi buat Kang Murad.
Kok saya nggak dibuatin?
Saya tadi tahunya cuma ada Kang Murad.
Gak tahu kalau Kang Ujang juga bakal datang.
Bikin satu lagi buat Kang Ujang. Tasik. Semarang, Semarang, Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik. Semarang, Cirebon. Kelapa, kelapa, kelapa. Ledang, ledang, ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Kelapa. Ledang. Cirayam.
Waktu saya dengar kabar Tony sama Boy sudah keluar.
Taunya saya di terminal.
Saya nggak tahu kalau ada masalah.
Sebetulnya yang ada masalah.
Kita nggak kamu sebut.
Aman.
Kita sebetulnya aman.
Tapi kan menurut saya.
Ini sekarang bukan lagi masalah Tony sama Otang.
Tapi masalah mereka sama kita.
Kita bakal ada yang nyerang juga.
Bakal ada yang ngeroyok juga?
Saya pernah dikeroyok orang.
Diserang dari sini.
Sedang ada di sana.
Bisa ngelak atau nangkis serangan dari sini.
Kena pukul atau kena tendangan dari sana.
Iding sama Encu juga.
Pasti pengen makan.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang, Semarang.
Ledang!
Cirebon, Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Ledang, ledang, ledang.
Biar ada temennya.
Ledang, ledang, ledang.
Kita cari tempat duduk.
Turun dulu semua.
Ke dalam perut.
Kita baru jalan lagi.
Ledang, ledang.
Kelapa. Ledang. Kelapa, kelapa, kelapa.
Kita duduk di sini dulu.
Kang, ada yang cari masalah.
Di proyek, orang-orang seperti tadi itu udah biasa.
Kadang-kadang cuma minta semen aja.
Tapi kadang-kadang apa aja diminta.
Nggak selalu ada.
Tapi udah biasa.
Kamu berani lawan orang yang tadi?
Bukan saya sendiri kan?
Berdua sama kamu?
Ada juga yang caranya beda.
Mereka minta dibayar sebagai petugas keamanan.
Mereka datang setiap hari.
Buat jaga keamanan.
Cuma buat nagih uang.

Tapi kalau misalkan di proyek ada kehilangan, kemalingan.
Mereka paling cuma pura-pura ikut kaget aja.
Masa perempuan secantik kamu belum punya pacar?
Cuma beda 2 tahun.
Kamu 22, saya 42.
Itu bukan beda 2 tahun, Pak.
Tapi 20 tahun.
Nanti pulang ke rumah saudara seperti biasa.
Kalau nggak ada istri, kenapa nggak tinggal di sini aja?
Kalau saya tinggal di sini, nanti saudara yang lagi sakit.
Kakinya patah karena kecelakaan, nggak ada temennya.
Kasian sendirian.
Saya juga sekarang sendirian.
Pak dosen belum nikah?
Sekolahnya dua-duanya di SMA.
Yang nomor satu kelas 2, yang nomor dua kelas 1.
Umurnya masih belasan tahun.
Tapi badannya udah kelihatan besar seperti kamu.
Makanya saya tuh kalau lihat kamu seperti lihat anak sendiri.
Suka mau meluk.
Tapi takutnya kamu salah paham.
Ini udah deket rumah.
Gak bakal bisa ikut atuh.
Nengok dua pasien.
Gobang sama Bubun.
Jack, mau kopi nggak?
Saya mau pulang aja.
Yaudah, saya antar.
Saya pakai angkot aja.
Kalau mereka nyegat kamu di jalan gimana?
Mereka udah puas kemarin ngeroyok kita.
Biasanya bubar jam 4, kecuali kalau ada lembur. Tapi kita kan.
Badan saya sebetulnya masih kerasa sakit-sakit.
Tapi kalau kita nggak datang, di terminal cuma ada Didan sama Denny.
Ya, mereka balas dendam.

Tunggu, tunggu, tunggu.
tunggu tunggu tunggu
tasik tasik tasik
semarang semarang semarang
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kamu sama Denny di jalur angkot.
Cuy sama Iding ada yang royok.
Iya, sekarang mereka nggak bisa kerja.
Makanya Jack sementara di jalur angkot.
Cuy sama Iding ada yang ngeroyok.
Katanya encu yang parah.
Iya, makanya dia gak bisa kerja.
Iding juga bilang, katanya nggak bisa kerja.
Ya, makanya Otang nyuruh saya bantuin kamu di sini.
Kondisi kamu sama Otang udah normal lagi?
Tapi kalau saya sama Otang nggak kerja, nanti kamu sama Didan repot.
Kapan mau ke proyek?
Mau datengin orang yang kemarin ngehajar saya sama Mas Ri.
Kamu tahu saya lagi apa?
Terus kamu nyuruh saya ke proyek?
Saya bukan nyuruh, cuma nanya.
Kalau mau nanya, lihat situasi.
Kamu gak usah kerja jadi kenek lagi.
Saya mau minta kamu jadi keamanan aja.
Keamanan proyek ini.
Selama ini kan proyek aman-aman aja.
Orang seperti yang kemarin datang sebelumnya juga ada.
Kadang-kadang suka keterlaluan.
Daripada nurutin mereka.
Mending saya bayar kamu sebagai keamanan.
Nggak usah, Pak.
Saya tetap jadi kenek aja.
Mudah-mudahan orang yang kemarin datang nggak datang lagi.
Kalau datang lagi gimana?
Otang sama Jack udah dihajar.
Cuy sama Iding juga udah dihajar.
Tapi kita tetap jadi pengangguran.
Terus rencana kita mau gimana lagi?
Gak usah, Kang.
Gak usah katanya.
Kita lihat 1-2 hari ini.
Ada serangan balik atau enggak.
Kalau enggak berarti mereka takut.
Kita serang yang lain sekalian.
dan kita juga bergabung
Kita ngopi di markasnya Oga.
Kalau sementara kita tersingkir dengan perasaan terhina.
Dan mereka masih berkuasa di terminal.
Itu artinya kita belum balas dendam.
Mana orang yang berani menghajar anak buah saya?
Kamu yang hajar anak buah saya.
Yang dua itu.
Mereka yang hajar.
Saya cuma bela diri.
Kamu yang megang proyek ini.
Ini wilayah saya.
Kenapa kamu nggak koordinasi?
Kamu berdua ke sini.
Jangan pernah ganggu proyek ini lagi.
Waktu di penjara.
Masih untung kamu berdua cuma dihajar.
Asal kamu berdua tahu.
Dia masuk penjara.
Karena membunuh orang.
Ini wilayah saya.
Gobang ternyata.
Dari penjara.
anda merasa penyayang bukan apa apa
Waktu di penjara, saya dengar jelas.

Dulu buat modal.
Ini kopi sasetnya 4.
Kamu keluar udah berapa lama?
Baru keluar seminggu sudah pegang proyek.
Sebetulnya saya pegang proyek itu cuma ikut kerja.
Terserah kamu aja lah istilahnya apa.
Saya nggak nyangka sebetulnya Gobang itu siapa.
Ada untungnya juga dia kerja di sini.
Kita nggak jadi dimintain semen, pasir sama bata.
Tapi saya sebetulnya khawatir juga.
Kalau tiba-tiba dia marah, kita bisa langsung dibunuh.
Benar masih panas.
Kopinya nggak ada, Bos.
Nomor HP kamu berapa?
Saya belum punya HP.
Berarti kita bakal susah komunikasi atuh.
Kalau HP second mau?
Nanti dicek dulu.
Tanya teman kamu, ada stok HP second nggak?
Lagi nggak ada kerjaan?
Kenapa? Mau ngasih kerjaan lagi?
Saya lagi nggak punya kerjaan, gara-gara ditenang di terminal.
Halo, ada stok HP second nggak?
Mau merek apa, Bos?
Kalau sekarang nggak ada, paling besok.
Sekarang saya cariin dulu.
HP dari mana?
Gak usah nanya, pokoknya ada.
Ada yang butuh HP second, merek bebas.
Kita harus nyari dulu atuh.
Selain empat orang di terminal yang sudah kalian hajar.
Masih ada dua orang lagi.
Dua-duanya punya HP.
Kalau mau, ambil aja punya mereka.
Tapi jangan dijamret.
Hajar aja orangnya, terus ambil HP-nya.
Nanti saya kasih buat ganti beli bensin.
Boleh juga tuh.
Seru-seruan dapat HP, terus dapat uang bensin juga.
Kasih tahu aja orangnya yang mana.
Terus nyegatnya di mana?
Tasik, Tasik, Tasik.
Kalau mau makan.
Tasik, Tasik. Kalapa, kalapa, kalapa. Ledang, ledang, ledang. Kalapa, kalapa, kalapa. Ledang, ledang, ledang. Kalapa.
Ada yang mau makan duluan nggak?
Kamu duluan aja.
Sebentar Esi siapin.
Makan dulu bareng emak.
Terus Encuy sama Iding.
Itu korban balas dendam.
Karena mereka ngeroyok duluan.
Karena pulang dikeroyok orang.
Uang dari jualan kicimpring.
Yang disimpan di bank.
Baru sekitar 50 jutaan.
Harga tanah Haji Mumuh yang mau dijual.
Sama biaya administrasi.
Akang jadi gak yakin.
Bisa beli tanah Haji Mumu.
Kalau ada rezekinya.
Tapi begitu uangnya udah sampai 100.
Tanahnya udah keburu dibeli duluan.
Biar nanti akang gak keduluan.
Sama orang lain.
Sebelum berangkat kuliah makan dulu.
Ini juga mau makan.
gak jaga rambut
udah pulang kuliah
Berangkat aja belum.
Belum berangkat nih.
Belum berangkat udah pulang.
Ya udah, makan dulu aja.
Kang, mau saya buatin kopi? Oke.
Dari mana? Dari kebun, lihat yang kerja. Ada kabar soal Gobang?
Kemarin dia diserang.
Saya khawatir hari ini dia diserang lagi.
Udah ada kabar soal Kang Gobang?
Barusan Kang Murad juga nanya.
Belum ada kabar.
Belum mesenin kopi buat Kang Murad?
Kok saya nggak dibuatin?
Saya tadi tahunya cuma ada Kang Murad.
Gak tahu kalau Kang Ujang juga bakal datang.
Bikin satu lagi.
Buat Kang Ujang. Siap.
buat kang ujang juga bakal dateng

Yang nyerang itu takut.
Terus nggak datang-datang lagi.
Mungkin juga mereka datang lagi.
Bawa teman-temannya yang lain.
Kalau mereka punya bos atau ketua.
Mungkin juga bos atau ketuanya.
Itu ikut datang.
Saya tahu proyeknya.
saya tau proyeknya
Saya di sini aja.
Saya punya tanggung jawab di sini.
Kalau nanti saya dibutuhkan.
Saya langsung meluncur.
kadang kadang dia banyak otak bisa berantem
jadi ya kayak jadi
Aku
vu dan tim gigi

kan jangan sampai ada pengakuan
yang akan pamit panajen akan and

Agus sama Yayat.
Uang masuk dari iuran keamanan lancar.